Sejumlah warga yang hendak mudik ke kampung halaman dengan menggunakan kereta api.
Mulai berdatangan dan memenuhi area ruang tunggu Stasiun Senen, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Sebelum masuk ke area peron, petugas PT KAI Daop 1 Jakarta melakukan pemeriksaan protokol kesehatan.
Terhadap satu persatu calon penumpang.
Seperti mewajibkan memakai masker, pengecekan suhu, hingga memeriksa surat bebas COVID-19.
Sejumlah warga mengaku mudik lebih awal lantaran adanya larangan mudik yang mulai diberlakukan pemerintah.
mulai 6 hingga 17 Mei 2021 mendatang.
Cara ini terpaksa mereka tempuh demi dapat berkumpul dan berlebaran bersama keluarga di kampung halaman.
Seperti diketahui, pemerintah secara resmi melarang masyarakat mudik pada bulan Ramadan.
Hingga Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah.
Hal ini berlaku baik menggunakan moda.
Transportasi darat, laut, dan udara demi mencegah penularan virus COVID-19.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.